Pembukaan tol darurat Colomadu Salatiga dilakukan hari ini oleh Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono dan Pangdam 4 Diponegoro Mayjen TNI Wuryanto.
Tol darurat Colomadu Salatiga diprediksi menjadi pilihan masyarakat pada arus balik ini.
Sekitar pukul 6.30 waktu Indonesia Barat, tol darurat yang menghubungkan antara Colomadu Salatiga ini dibuka bagi arus balik.
Nantinya, tol darurat ini akan difungsikan 24 jam untuk mengantisipasi kepadatan arus balik menuju Jakarta dan Jawa Barat.
Dalam arus balik Lebaran 2018 ini diperkirakan lebih dari 5.000 kendaraan akan melintasi tol darurat setiap harinya.
Tol fungsional ini, Solo Boyolali. Tadi disampaikan bahwa ini sangat membantu, Pak, sangat lebih cepat untuk bisa tidak terhambat di kota Boyolalinya. Ya, di kota Boyolalinya. Karena
Karena kalau melintas di jalan nasional itu memasuki kota. Boyolali itu ada kota, kemudian ada.
Jembatan penyempitan di situ Bakalan, jembatan Bakalan itu juga menghambat.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Grinsing Kendal, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Cila, bagaimana pantauan kondisi terkini di Grinsing Kendal pagi ini, arus lalu lintas di sana?
Selamat pagi Aldi, pantauan kami tepatnya di jalan menuju Kalikuto.
Grinsing, Weleri, Kendal ini sudah mulai padat.
Itu berarti memang sejak pagi tadi, sejak pukul 6, seluruh tol darurat ini sudah difungsikan satu jalur menuju arah Jakarta.
Itu artinya arus balik sudah mulai terlihat ini sejak pagi tadi.
Dan saya akan mengajak Anda untuk melihat ini bagaimana kondisi langsung di Jembatan Kalikuto.
Ini kondisi sudah mulai padat dan memang kendaraan pun didominasi oleh kendaraan berplat nomor B.
Dan ada juga rekayasa lalu lintas.
Yang diterapkan oleh pihak kepolisian Batang dan juga Kendal ini jika antrian mengular hingga 400 sampai 500 meter.
Maka kendaraan yang akan menuju Jakarta yang tadinya melewati tol darurat ini akan dialihkan keluar dulu.
Melewati jalan nasional, kemudian akan masuk lagi di pintu tol exit tol Kandeman.
Dan menurut informasi yang juga ini memang jarak.
Dari pintu tol Weleri ini menuju ke pintu tol Kandeman ini sekitar 30 hingga 40 km.
Itu artinya pemudik yang akan menuju kembali ke Jakarta ini harus melewati jalan nasional sepanjang kurang lebih 30 hingga 40 km.
Jika memang kondisi tol darurat ini terpantau padat.
Dan juga untuk pemudik yang akan kembali ke Jakarta ini ternyata pihak kepolisian telah menambah.
5 tempat istirahat sementara dan tempat istirahat lainnya ini dari yang tadinya jumlahnya 6 menjadi 11 sekarang, Aldi.
Dan informasi yang kami peroleh juga, sepanjang 75 km tol darurat ini juga akan difungsikan 11 tempat istirahat ini.
Nah, ini pun menjadi alternatif bagi pemudik yang mungkin sudah merasa lelah untuk kembali ke Jakarta untuk bisa beristirahat.
Dan mengisi stamina supaya nanti bisa kembali ke Jakarta dengan selamat.
Dan kita pun nanti akan terus memantau, Aldi, hingga siang hari nanti karena pihak kepolisian juga mengatakan.
Hingga siang bahkan sore hari nanti arus balik ini akan semakin terlihat dan juga diprediksi ini akan terus padat hingga malam hari nanti.
Baik. Cila, terima kasih atas laporan Anda dari Grinsing, Kendal.
Selamat bertugas kembali.
Priscila Dauhan, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan.